Ini insya Allah saya dari sini belok dulu ke Subang ke lokasi.
Untuk ke rumah sakit karena evakuasi sudah berjalan.
Pertama-tama kami sampaikan duka cita mendalam.
Yang secara standar adalah.
Dan juga pengemudi juga dalam kondisi fit.
Itu yang kunci utama. Tapi terkait dengan bahan.
Program-program Kompas TV melalui siaran.